Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat per hari ini.
Kita akan lihat bersama nilai tukar rupiah.
Rupiah masih di atas 15.000 per dolar Amerika Serikat.
Terimbas penantian risalah rapat The Fed Kamis dini hari tadi.
Pembuat kebijakan The Fed menyatakan sikap kebijakan moneter bank sentral akan makin ketat.
Guna menurunkan inflasi.
Lalu kita juga akan lihat bagaimana posisi IHSG pada perdagangan sesi 1 hari ini.
Kita ajak Anda memantau posisi pembukaan indeks harga saham gabungan hari ini.
Yang dibuka pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Kita akan lihat bersama bagaimana pantauan IHSG hari ini.
Yang tampaknya masih fluktuatif dipicu kekhawatiran akan resesi.
Memang IHSG masih fluktuatif dipicu kekhawatiran akan resesi.
Pemangkasan proyeksi pertumbuhan yang dilakukan Dana Moneter Internasional atau IMF.
Ketegangan di Ukraina, kemudian guncangan di pasar obligasi Inggris.
Serta kebijakan Tiongkok memperketat mobilitas akibat peningkatan COVID-19.
Investor masih wait and see dengan data ekonomi Amerika Serikat.
Serta perkembangan nilai tukar rupiah yang cenderung melemah.